Sidang lanjutan kasus penyebaran berita bohong dengan terdakwa Muhammad Rizieq Shihab.
Digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Agenda sidang adalah mendengarkan keterangan dari saksi yang meringankan dan ahli.
Yang dihadirkan oleh kuasa hukum terdakwa.
Saksi ahli yang dihadirkan tim kuasa hukum terdakwa Rizik Sihab adalah ahli tata negara.
Ahli hukum, epidemiolog, dan ahli tata bahasa.
Para saksi dan ahli memaparkan beberapa hal yang digarisbawahi oleh kuasa hukum terdakwa.
Di antaranya kata-kata onar dan bohong yang didakwakan kepada Rizik.
Salah satu saksi ahli hukum tata negara Refli Harun menyatakan.
Tuduhan yang ditujukan kepada terdakwa tidak tepat.
Karena pasal yang dijatuhkan hanya bisa berlaku jika yang memberikan.
Atau yang menyiarkan berita bohong adalah insan penyiaran.
Jadi ini adalah deliknya material.
Ada hubungan kausalitas.
Jadi kalau soal COVID dan tidak COVID, itu ya nggak masuk.
Pertama, HRS bukan insan penyiaran, ya kan?
Dia tidak bukan juga menggunakan media penyiaran, ya.
Kalaupun pernyataannya dimuat orang lain, orang lain yang memuatnya, bukan dia.
Lalu juga tidak jelas apakah memunculkan keonaran atau tidak.
Karena keonaran itu haruslah sesuatu yang objektif.
Ya, katakanlah misalnya ada.
Ahli mengatakan ya kayak kerusuhan 98 itu keonaran.